Cara mematikan atau melumpuhkan.
Korban, yaitu dengan.
Adapun motif dari.
Kejahatan tersebut adalah.
Merasa tersinggung dan emosi.
Karena dikatakan bahwa.